Setelah dilakukan observasi di rumah sakit selama 2 hari,
Warga Jawa Tengah yang diduga terpapar cacar monyet dinyatakan negatif.
Kabar tersebut diungkap oleh Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo Kamis siang.
Laporan yang diterima oleh Ganjar 2 hari sebelumnya.
Pasien laki-laki berusia 55 tahun itu menderita sakit cacar yang parah.
Tubuhnya dipenuhi cacar sehingga dirawat intensif di rumah sakit swasta di kawasan Pantura.
Setelah dilakukan pemeriksaan lebih lanjut, pasien ternyata menderita cacar biasa.
ini bukan pengecekan menggunakan peralatan sehingga indikasi awalnya bisa dipahami